Ketua Asosiasi Pedagang Daging Indonesia mengakui lonjakan harga daging sapi sebenarnya telah terjadi sejak November 2020.
Pihaknya menilai hal ini bisa teratasi bila pemerintah mau segera membuka keran impor mengambil alternatif sapi dari negara Meksiko dan Brazil.
Yang memiliki harga lebih rendah dari sapi Australia dan Selandia Baru.
Karena memang bisa beli nggak bisa jual. Karena nggak bisa menaikkan harga di tingkat konsumen gitu.
Kita masih menjual harga itu di 87, rate rata-rata di 100.
Nah, di posisi harga karkas di 96 terakhir kita motong itu sebelum adanya aksi demo posisi naik 98 itu juga di posisi rata-rata 100.
Sementara itu, pengamat ekonomi menilai penyebab mahal.
Ditambah terjadinya bencana alam di sejumlah daerah yang berpengaruh terhadap produksi sapi lokal sekaligus distribusinya.
Kondisi ini kemudian dimanfaatkan oleh para pemain daging sapi untuk kepentingan impor.
Faktornya natural karena bencana alam tadi kenaikan harga pakan iya.
Tapi ada juga yang memanfaatkan situasi untuk mendapatkan.
Izin atau rekomendasi impor yang sebenarnya kita masih bisa produksi di dalam negeri.
Tapi ini sengaja diciptakan situasi sehingga Indonesia terus bergantung.
Khususnya pada sapi impor dari negara-negara yang produksinya surplus.
Lebih lanjut, Yudhistira menilai jumlah pemain daging sapi sebenarnya tidak terlalu banyak.
Dan bisa dilacak oleh Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau
KPPU.
Dari pelacakan ini bisa diketahui bagaimana kecukupan stok.
Relasi antara para pemain dengan peternak sapi lokal dan pedagang lokal.
Serta keuntungan yang mereka dapatkan.
Dengan begitu, diharapkan permasalahan kerap naiknya harga daging sapi akan bisa terselesaikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.